Memasuki minggu keempat invasi Rusia ke Ukraina, tentara Ukraina terus menjaga sejumlah posisi kunci di Kiev untuk mengantisipasi serangan tentara Rusia.
Berbicara dari dalam parit di garis depan pada Minggu, seorang tentara Ukraina bernama Alexander mengatakan.
Ia dan rekan-rekannya selalu mewaspadai serangan dari pasukan Rusia yang bisa datang kapan saja.
Musuh tidak tidur, tetapi kita juga tidak, kata Oleksandr.
Sementara itu rekannya bernama Serhi menyebut sangat yakin Ukraina akan memenangkan perang ini.
Saat berjaga di garis depan, Serhi ditemani seorang anjing yang ia adopsi.
Menurutnya anjing itu membantu pasukan dengan segera menggonggong setelah mendeteksi suara tembakan artileri yang muncul.
Adapun sejumlah anggota keluarga dan tentara Ukraina menghadiri upacara pemakaman.
Seorang marinir, Alexander Kovtun di Kiev pada Minggu.
Kovtun tewas dalam pertempuran melawan tentara Rusia di kota Huta Mezhihirska di utara Kiev.
Memasuki pekan keempat invasi Rusia ke Ukraina, jutaan warga Ukraina pun telah pindah ke tempat penampungan bawah tanah atau melarikan diri dari negara tersebut.